Pemerintah mengumumkan kasus penularan virus COVID-19 varian Omicron.
Sudah ditemukan di Indonesia pada 16 Desember lalu.
Salah satu upaya mitigasi transmisi lokal.
Pemerintah menutup Wisma Atlet Kemayoran selama 7 hari ke depan.
Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Kamis pagi mengatakan virus COVID varian Omikron tersebut.
Terdeteksi pada seorang petugas kebersihan di RSDC Wisma Atlet Jakarta.
Diketahui pasien yang teridentifikasi positif Omikron tersebut.
Tidak memiliki gejala berat dan sedang melakukan isolasi di RSDC Wisma Atlet.
Sebagai salah satu langkah mencegah terjadinya transmisi lokal.
Pemerintah menutup Wisma Atlet Kemayoran selama 7 hari ke depan.
Di hari pertama, sterilisasi dan isolasi Wisma Atlet.
Lokasi terpantau minim dari aktivitas.
Sejumlah gerbang masuk ditutup dan dijaga ketat oleh petugas.